Siapa yang mau jelasin? Ustadz. Ah, gimana Haikal? Jadi Ustadz, kita lagi nyari kodok.
Konon telur kodok ampuh buat nyembuhin bisulan. Kalian.
Berita dari siapa sih, ha? Aneh-aneh aja. Sekali.
Aja kodoknya kalian taruh di.
Atas bisul kalian, ntar bisul kalian digigit batu kodok tuh sekalian tuh. Ah.
Pada ribut-ribut?
Jangan lebay ah.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Bangun, bangun, bangun.
Ayo, ayo. Ayo. Ayo bersih-bersih.
Udah pada ketemu belum?
Obat bisulnya.
Sama obat apa lagi tuh?
Bom kal.
Kalau Oe udah dapet.
Oh, juga udah megang kodoknya.
Oh iya, benar juga ya.
Kodok lagi sih.
Ini semua gara-gara Haikal.
Kamu yang lepas, hah?
Siapa yang ngelepas ya?
Kamu yang lempar.
Aku bukan nuduh.
Tapi emang kenyataan.
Kalau kamu itu emang.
Ada.
Satu, dua, tiga.
Iya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aku bener-bener gak nyangka.
Apa sih kelebihannya Mr. Sergei?
Mendingan Ustadz Musa jauh ke mana-mana lah.
Ustadz yang mulia dan santun.
Dari namanya aja udah kelihatan.
Ngapain sama Sergei itu?
Bule gak jelas.
Kamu telah membuat hatiku hancur.
Aduh.
Heh, udah bikin galon yang layang.
Hampir ngenain kepala ustadz.
Akhirnya kepala Ustadz kejedok ke pohon.
Kenapa kamu yang aduh?
Wah, untung gak apa-apa.
Terus, tar dulu.
Kamu kenapa nabrak nabrak ustadz kayak begitu?
Jadi gini, Ustadz.
Tadi kita itu lagi nyari kodok.
Terus pas banget pada lewat.
Pas banget kodoknya itu di kaki Pakde.
Terus kita mau tangkap kodoknya.
Tiba-tiba galonnya kelempar.
Saya kira galonnya itu ada isinya.
Jadi kamu kejar, takutnya di ban ustadz tuh galonnya.
Yaudah kalau gitu pakdenya mana?
Ih.
Itu? Iya.
Kodok apa sih?
Ada kodok.
Ada kodok.
Ini Ustadz Musa yang mulia dasar tuh gak habis pikir sama kalian. Hah?
Coba lihat tuh baju kalian tuh.
Kalian juga tuh trio bemo.
Pada dekil begitu, pada kotor.
Dari mana sih?
Terus itu kenapa Pakde bisa jatuh begitu?
Kalian tuh bisa ngasih sehari aja gak bikin masalah.
Apa kata Ustadz Musa yang mulia dan santun?
Siapa yang mau jelasin?
Ah, gimana Haikal?
Jadi Ustadz, kita lagi nyari kodok buat obat bisul.
Aduh, konon telur kodok ampuh buat nyembuhin bisulan.
Kalian dapat berita dari siapa sih, ha?
Sekalian aja kodoknya.
Kalian taruh di atas bisul kalian.
Ntar bisul kalian digigit sama tuh kodok.
Tuh sekalian tuh.
Udah, gini dengerin ya.
Besok akan ada puskesmas keliling.
Menuju ke pondok pesantren Kunanta.
Kami ini dari tim pengajar.
Seluruh jajaran ustadz dan ustazah.
Sudah memanggil mereka untuk datang ke sini.
Jadi kalau kalian ada penyakit.
Bisul ataupun alergi dan lain sebagainya.
Langsung ngomong saja ke mereka.
Bisa diobatin di tempat.
Ustadz Musa.
Kita nggak perlu lagi repot-repot.
Undang apa tuh?
Mending kita nyari telur kodok aja.
Bagus itu.
Soalnya si Sobri takut disuntik, Pak Ustadz.
Iya, bener banget tuh Pak Ustadz.
Kita nih nyari kodok lompat-lompatan.
Eh, mendingan itu telur kodok.
Ya, yang banyak itu.
Kalian taruh di kamar kalian.
Sampai nanti menetas jadi.
Nah, gantian deh.
Kodoknya tidur di kamar kalian.
Kalian tidur di sawah.
Kali.
Lagian aneh-aneh aja sih ah.
Kalau menerima informasi.
Dicari dulu kebenarannya.
Di cross check dulu dong.
Sekarang kalian siap-siap bersih-bersih.
Ganti baju yang rapi.
Yang bersih, yang wangi.
Asar. Fahim tuh?
Ya, punya siapa nih ya?
Mister kenapa kok mukanya bingung kayak gitu?
Ya, tadi aku menemukan ini di bawah pohon.
Terus saya pikir itu punya anak-anak.
Tapi bukan juga.
Tadi saya tanya sama Ustazah Nurul.
Bukan dia yang punya juga.
Makanya aku bingung.
Coba Anda yang baca ya.
Ya udah, ini biar saya pegang dulu.
Nanti saya tanyakan ini punya siapa.
Nah, kalau begitu.
Saya mau pergi ke toilet dulu.
Ya itu ya.
Dia tuh puisi buatan saya.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Ketemu juga ya Allah.
Oh, itu punya Positi?
Iya Pak Ustadz, makasih ya.
Ya Allah, Pak Ustadz.
Ini tuh puisi buatan saya, Pak Ustadz.
Oh, puisi buat siapa?
Mpok jadi malu.
Yang berdiri kokoh menaungiku.
Engkau bagaikan pelangi.
Mewarnai hidupku yang kelam.
Emang positif hidupnya kelam?
Engkau bagaikan kodok.
Yang melompat-lompat di hatiku.
Kalau boleh tahu.
Puisinya buat siapa?
Ini tuh ungkapan seseorang, Pak Ustadz.
Yang sedang jatuh.
Jatuh cinta.
Ini bukan saatnya untuk bercanda.
Kita harus serius.
Jangan sampai kita ditangkap.
Gimana kalau kita?
Ambil kunci gerbangnya Pasar Kitty.
Hubungannya apa suntik sama kunci?
Hubungannya ini nih.
Makanya dengerin dulu sini.